Gue mau ambil alih parkiran ini.
Ternyata lo nggak cuma ngantukan doang.
Kagak taunya lu budek juga.
Cantengan gua kena.
Lo berani sama gua?
Bukan doyan, terpaksa.
Saya ikut raker para dosen.
Si pemilik empang berbuat curang.
Dengan memberi makan ikan supaya kenyang.
Dan gak makan umpan orang lain.
Masa saya mancing semalaman dapatnya cuma satu?
Emang Pak Sopian aja kurang jago mancingnya.
Gue emang salah udah ngerjain lu.
Nyamar jadi Isabel yang terluka.
Tapi soal lu janjian sama Isabel di warung bakso.
Itu idenya si Ojak.
Pak, kalau digoreng bukannya jadi kolesterol?
Nih, pakai belimbing sayur, cabai rawit, sereh, kunyit, daun kemangi.
Wah, ide menarik itu.
Saya harus kasih tahu istri saya.
Kalau saya mau kasih tau bapak.
Oh, emang kenapa?
Bapak belum bayar.
Kalau gitu lo bisa dong nanganin gua menang jadi ketua RW.
Ya jelas bisa lah, Be.
Perkara mudah itu.
Istilah top sekarang, Be.
Ya jelas stop lah, Be.
Istilah gampangnya, kita tinggal beli suara.
Dijamin Babe pasti menang itu.
Hah? Beli suara?
Ya tentulah pakai duit, Be.
Kalau pakai daun cuma ada di film horor Sundel Bolong itu.
Ah, kau itu.
Gua emang pengen menang dalam pemilihan RW.
Tapi gua kagak mau beli suara.
Pertama, asal lu tahu.
Itu dosa yang gak diampunin dunia akhirat.
Gua kagak mau keluar duit.

media characteristics kayaknya

Kalau dapatnya cuma satu, ya lebih.
Tapi kan ini dapat mancing, nggak perlu beli.
Memangnya umpan mancingnya indah beli?
Kalau umpannya saja beli, ya mendingan sekalian saja Bapak beli ikannya di pasar.
Abang tadi ketemu Pak Sopian.
Dia bawa ikan mas gede banget dah.
Abang bilang aja, Pak, itu kalau dipepes enak.
Yaudah, ntar abang ke rumahnya aja minta.
Maksud abang cerita biar lo bikin pepesnya juga.
Kenapa nggak dibenerin?
Ini saya lagi benerin.
Bang, abang kalau mau pepes ikan nyari duit dulu.
Udah gak usah deh, yang lain aja.
Lagian kan kita juga mesti ngirit.
Tapi bannya bocor. Eh bang,
Kalau diem aja.
Kan gua udah let's goin.
Kagak kelihatan jalanannya.
tahan tunggu dah
tahan tunggu dah
Saya mau tutup, Mas.
Mau ngelayat teman saya meninggal, Mas.
Saya turut berduka cita ya, Pak.
Sampean kenal juga toh?
Wah, kalau gitu ayo, Mas.
Kita ngelayat bareng-bareng, Mas.
Masih lama, Mas?
Sebentar lagi, Bu.
Dari tadi sebentar-sebentar terus.
Hidup itu harus sabar.
Kalau sedang menunggu.
Yang lagi membetul.
Ikannya digoreng saja ya.
bukan itu ya
bukan itu ya
Bukannya malah kolesterol.
Bu.
bukan itu ya
Dipepes.
Aja.
Kata Bang Ojak.
kata bang ojek
Bumbunya apa aja ya, Pak?
bumbunya apa aja ya pak
Tadi sih Bang Ojak ngasih tahu.

Bapak kan dapat ikan.
Kebetulan Bang Ojak lagi pengen ikan pepes.
Omongan saya belum selesai.
Saya datang kemari.
Mau minta dibuatin pepes ikan.
Kok ikannya dibawa ke sini?
Kalau masaknya di rumah saya.
Nanti Potati capek jalan ke rumah saya.
Gue mau ambil alih parkiran ini.
Ternyata lo gak cuma ngantukan doang.
Katanya lu budek juga.
Lo berani sama gua?
Cabainya kurang banyak.
Ini Mak, lagi mau bikin pepes ikan emas.
Buat Pak Sofyan.
Bukan suami orang, Mak.
Tapi suaminya Bu Nur.
Udah ya bang ya.
Tendangan saya udah kagak sakit lagi nih, Bang.
Bang, udah ya.
Oh, sampai deh, Jak.
Eh Jak, potong aja sama duit kontrakan lu, ya.
Aku.
Sampai jumpa.